Untuk meningkatkan kualitas pelayanan bagi warga ibu kota,
Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat meresmikan.
Mall pelayanan publik di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Ada 340 jenis pelayanan perizinan dan non perizinan.
Seperti mengurus KTP elektronik.
Mendaftar BPJS hingga membuat paspor.
Gedung 12 lantai ini terletak di Jalan HR Rasuna Said.
Nomor C22 Jakarta Selatan.
Mulai Kamis pagi, seluruh layanan kepengurusan perizinan dan non-perizinan.
Bisa dimanfaatkan oleh warga DKI Jakarta.
Pengurusan paspor, pemberian NPWP, pengecekan sertifikat tanah.
Hingga perpanjangan surat izin mengemudi.
Bisa dilakukan di mal yang dibuka dari Senin hingga Sabtu siang.
Mal ini dibuka untuk mempermudah akses dan mempersingkat.
Waktu pengurusan administrasi warga.
Jarod mengungkapkan ide pembuatan mall pelayanan publik.
Muncul sejak pelayanan terpadu satu pintu dijalankan.
Saat kepemimpinan Gubernur Joko Widodo.
Memang kita konsentrasi untuk bagaimana memberikan pelayanan ya secara lebih mudah, lebih cepat, lebih tepat, dan anti pungli.
Sekarang kita kembangkan bahwa sistem pelayanan itu harus berbasis digital, berbasis elektronik, ya. Dan kemudian alhamdulillah waktu itu Pak Menpan RB datang juga ke kantor, karena ada perintah dari Pak Jokowi.
Untuk mengintegrasikan antara pelayanan yang diberikan oleh Pemprov.
Dan pelayanan diberikan oleh pemerintah pusat.